Makanan dan minuman menjadi salah satu perhatian utama dalam memuaskan dahaga selama seharian berpuasa.
Apalagi untuk santap berbuka puasa pastinya banyak yang ingin menikmati minuman yang segar-segar dan juga makanan yang gak hanya enak tapi juga memenuhi kebutuhan gizi kita.
Nah, untuk mengetahui seperti apa sih menu makanan yang sehat dan seimbang untuk sahur dan juga berbuka puasa, kita sudah tersambung melalui sambungan Zoom dengan ahlinya masak-memasak nih, ada Chef Haryo Pramu.
Halo, selamat pagi Chef Haryo.
Sehat-sehat ya, Chef.
Alhamdulillah sehat sekali.
Alhamdulillah. Oke, Chef, kalau kita berbicara mengenai makanan yang sehat, menu ideal apa sih yang bisa kita jadikan untuk menu sahur atau berbuka puasa supaya kandungan gizinya ini seimbang gitu, Chef?
Oke, esensi dari puasa itu adalah menahan diri dan kesempatan kita untuk membersihkan, memberikan fisik kita, membersihkan fisik.
Jadi makanan sederhana adalah makanan yang baik untuk puasa.
Kalau saya sukanya sahur dengan buah dan berbuka dengan buah.
Buah-buahan apa? Buah tropis.
Kalau makanan, makananlah yang sederhana.
Makanan itu sederhana itu apalagi di atas usia.
40, artinya makanannya sudah tidak boleh terlalu banyak mengandung gizi.
Jangan ketakutan lapar.
Justru semakin lama.
Lapar itu justru semakin sehat untuk tubuh.
Nanti kalau mau lebih dalamnya, lihat saja artikel otopagi.
Nah, buat rekan-rekan semua, berpuasa ini ada kesempatan untuk melakukan autophagy.
Yaitu kalau ritualnya adalah ritual puasa.
Bulan puasa Ramadan.
Tapi secara kesehatan ada namanya puasa otopagi.
Untuk lebih jelasnya nanti browsing aja autophagy seperti apa.
Intinya menahan makan dan minum.
Dan di situ gunanya untuk
Membuat sel-sel baru tubuh.
Jadi sel-sel yang sudah tidak terpakai atau sudah tidak baik lagi dalam tubuh ini akan dimakan oleh sel-sel yang baru tadi.
Nah, itulah esensi berpuasa secara kesehatan.
Tapi secara fisik.
Secara fisiknya juga kesempatan baik untuk mencuci perut kita.
Untuk membersihkan semua kotoran-kotoran yang ada.
Jadi semakin lapar semakin baik.
Dan berbukalah dengan yang sederhana.
Nah, kalau berbuka dengan sederhana pastinya kita ingin juga supaya masaknya lebih simple gitu ya, Chef ya.
Ada tips nggak nih Chef untuk meal preps kita agar mudah gitu dalam memasakkan?
Kadang-kadang apalagi kalau sahur gitu ya.
Mungkin bangunnya telat gitu mungkin bisa jadi gitu.
Meal preps yang efektif gitu, Chef.
Ibu-ibu di rumah sudah tahu.
Semua bisa dibuat dari tumis-tumisan.
Tumis itu bawang putih, bawang merah.
Kemudian bisa juga tumis kangkung misalnya.
Atau tumis namanya kacang panjang.
Atau tumis dari wortel.
Dan bahkan telur orak arik pun sudah bisa dijadikan salah satu menjadi puasa.
Kita ini kan sekarang ada di masa di mana semua makan mewah.
Semua makan itu sangat berlebihan.
Ada juga layanan online yang.
Justru di bulan puasa ini kita justru harus mengerem.
Kita harus menahan diri.
Esensinya bukan berpesta-pesta makan yang berlebih-lebihan.
Dan bahkan saya bisa bilang kita harus mengurangi tren.
Bermakan mewah-mewahan pada saat berbuka.
Jadi open house itu gaya lama lah.
Kalau sekarang itu sebenarnya makin efisien.
Kalau saya lihat anak-anak sekarang sudah obesitas.
Sudah banyak kegemukan.
Sudah banyak kegendutan.
Sudah banyak makan yang berlemak-lemak.
Kemudian karbohidrat tinggi.
Justru di bulan puasa ini momen untuk menahan diri.
Saya tidak menyarankan seperti digambar nih kan.
Wah, makanan yang berlebih-lebihan.
Esensi dari puasa itu adalah menahan diri.
Autofagi itu jelas menyehatkan untuk menyembuhkan hampir segala macam penyakit.
Dan ini adalah saran dari Dr. Bawono Suryo.
Teman saya di Pekanbaru.
Dia seorang dokter yang sudah terbukti berkali-kali menganjurkan orang untuk berpuasa autophagy tadi.
Autophagy bisa dilihat artikelnya yang jelas menggantikan sel-sel yang telah rusak.
Menjadi digantikan oleh sel-sel baru.
Jadi sel-sel yang sudah lama dan sudah rusak itu dimakan oleh sel baru dengan cara berpuasa, menahan makan dan.
Minum tadi. Kalau tadi chef katakan bahwa untuk mempermudah mungkin bumbu-bumbu sudah disiapkan dulu seperti tumisan bawang merah, bawang putih gitu ya, chef.
Kalau itu sudah urusan ibu rumah tangga lebih jago ya.
Kita justru di sini lebih menekankan tadi kepada kesederhanaan, jangan bermewah-mewahan.
Esensi puasa itu lapar dan haus.
Kemudian berbagi kalau kita biasa makan enak.
Kita harus berbagi makanan kepada yang mungkin tidak pernah merasakan.
Itu atau jarang sekali.
Nah, bukan bermewah-mewahannya, bukan berbuka puasa yang dengan macam-macam, dengan hedon begitu ya.
Gaya-gaya hidup sekarang itu.
Justru kita harus semakin prihatin, kita harus semakin mawas diri.
Kita juga harus bisa punya apa namanya kepekaan sosial terhadap tetangga kita udah makan belum ya.
Tetangga kita sudah berbuka puasa belum ya?
Bagaimana dengan orang di jalan, apakah sudah berbuka puasa belum ya?
Kalaupun ada kelebihan, kita harus berikan kepada yang.
Kepada yang membutuhkan buka puasa.
Kalaupun bermewah-mewahan, ayo kita open house.
Kita bermewah-mewahan open house untuk orang-orang duafa.
Ayo kita bermewah-mewahan untuk orang yang belum pernah bermewah-mewahan.
Merasakan apa yang paling kita sukai.
Kalau bermewahan hanya untuk orang-orang kaya saja, saya rasa itu sudah biasa umum.
Tapi kita buka open house untuk orang-orang miskin itu lebih bagus lagi.
Kalau misalnya kita makan dengan yang sederhana aja gitu, misalnya kita punya sisa makanan setelah buka puasa nih, Chef.
Bisa nggak sih kita makan untuk sahur lagi?
Cara nyimpen makanannya supaya awet gitu gimana, Chef?
Ya, sekarang sudah ada lemari es dan sudah ada kotak-kotak lemari, kotak-kotak dari plastik yang vacuum ya, bisa.
Artinya gini, makanan Indonesia itu makanan yang tinggal dihangatkan saja.
Misalnya bihun goreng atau mie goreng atau nasi goreng atau bahkan tumis daging atau juga telur yang siap digoreng.
Jadi banyak sekali makanan yang siap disajikan gitu.
Jangan takut kelaparan.
Nomor satu dari puasa, jangan bersahur berlebihan.
Karena takut kelaparan.
Jangan takut kehausan sehingga berlebihan dalam minum air, minum jus.
Kemudian minum air gula, minum teh.
Karena berlebihan itu tidak baik.
Karena puasa itu sebenarnya hanya secukupnya saja.
Sehingga kita segar, badan kita cukup untuk satu hari besok berpuasa.
Kemudian berbukalah dengan santai.
Dengan santai, tidak terburu-buru.
Tidak harus merasa ketakutan kelaparan.
Karena esensi dari puasa adalah ketika beduk itu kita membuka dengan seteguk air atau sepotong buah segar saja.
Tenangkan dirimu, lalu makanlah buah yang manis-manis.
Kalau ada ke rumah boleh.
Karena Indonesia bukan kebudayaannya kurma.
Boleh dengan buah-buah tropis atau minuman yang manis, yang hangat, baik.
Lalu bukalah dengan secukupnya.
Puasa itu sendiri adalah kesederhanaan.
Kalau tadi chef katakan bahwa sekarang makanan banyak yang instan juga gitu ya.
Bisa langsung dipanaskan untuk sahur.
nah kalau untuk membuat sahur apa yang harus dilakukan
Untuk memanaskan makanan itu ada waktunya nggak sih, Chef?
Kayaknya makanan yang disimpan berapa lama itu boleh atau tidak boleh dipanaskan gitu.
Jadi kalau mengenai makanan, menyimpan makanan itu yang jelas adalah makanan tidak boleh disimpan dalam keadaan panas.
Panas selalu ditutup.
Refrigerator itu adalah lemari es yang tidak beku.
Itu suhunya 4 derajat Celcius.
Itu baik untuk makan yang akan.
Masaknya malam untuk makanan sahur.
Kita simpan di suhu lemari es 4 derajat.
Lalu kita keluarkan.
Kita thawing sebentar.
Nah, itulah menjadi makanan fresh.
Atau misalnya Frozen.
Jadi dingin-dingin lalu kita thawing.
Kita thawing si ayam beku itu.
Dan kita sajikan.
Oh ya, mengenai kelangkaan minyak goreng.
Saya sih menyambut dengan baik sekali ya.
Sebenarnya kelangkaan minyak goreng itu sangat baik dan sangat sehat.
Artinya makanan tidak harus digoreng.
Makanan itu ada yang direbus, ada yang dikukus, ada yang ditumis.
Saya itu menggunakan minyak goreng dalam satu bulan.
Itu 1 liter minyak goreng tidak habis.
Artinya saya memakan makanan yang tumis-tumisan.
Saya memakan makanan yang saya pepes.
Jadi makanan gorengan itu ya yang terimbas sebenarnya pedagang gorengan.
Dan saya menyambut kelangkaan minyak goreng.
Tapi yang penting masyarakat kita sehat, tidak jantung koroner.
Karena mengurangi gorengan itu artinya mengurangi resiko pasien untuk mengidap penyakit jantung koroner.
Dan jangan lupa untuk buka autophagy.
Itu adalah.
Artikel tentang puasa tadi.
Yang hampir menyembuhkan seluruh penyakit.
Termasuk penyakit hubungan dengan lamah atau lambung.
Dengan autofagi bisa disembuhkan.
Sudah membuktikan itu.
Itu tadi menarik sekali, Chef.
Bahwa makanan itu ya memang tidak semuanya harus digoreng.
Dan bahkan ada pilihan-pilihan yang lebih sehat ya, Chef ya.
Cara menyiasati pilihan menu makanan supaya tetap terjaga sehat gitu, Chef.
Banyak-banyak melihat referensi dari YouTube.
Makanan saute atau makanan kukus.
Kemudian buka lagi makanan-makanan yang ditumis ya.
Atau makanan cold.
Istilahnya salut begitu ya.
Health itu apa sih?
Vitamin dan serat dan mineral daripada sayur-sayuran segar tersebut ya.
Seperti di rumah saya ada hidroponik.
Jadi saya juga langsung saya potong, saya cuci.
Kemudian saya berikan saus sedikit dengan saus yang macam-macam.
Dan bahkan bisa dibikin sendiri sausnya.
Lalu dimakan mentah. Ya.
Jadi makan mentah.
Jadi salad itu sebenarnya makan sayuran mentah.
Nah, ini cocok buat orang-orang yang obesitas nih.
Autophagy itu bisa menurunkan berat sampai sekian kilo dalam 3 hari itu. Gitu.
Kalau ritualnya sih ritual bulan puasa ini sahur.
Dan berbuka ini.
Ritualnya orang Islam nih.
Memang harus berpuasa bagi yang sudah akil balig ya.
Tapi esensinya adalah alhamdulillah kita dipertemukan dengan bulan Ramadan ini.
Memang untuk menyiapkan kembali kesiapan tubuh kita untuk kesehatan.
Ibaratnya kalau engine itu motor atau mobil itu engine-nya diturun mesin dulu.
Kita benerin lagi.
Dengan berpuasa ini.
Wah, Masya Allah ya.
Banyak sekali kesehatan yang dapat kita tempuh, dapat kita raih.
Dengan berpuasa ini.
Terima kasih banyak Chef Haryo Pramu atas waktunya.
Selamat melanjutkan sahur kembali.
Sehat-sehat selalu dan lancar-lancar puasanya.
Terima kasih, Chef.
terima kasih mbak
Ditahan makannya.
Terima kasih, Chef.